Tidak akan pernah memaafkan kamu, Elsa.
Atas perbuatan kamu terhadap adik saya dan juga istri saya.
Satu-satunya cara supaya saya dan istri saya.
Adalah dengan cara melihat kamu dihukum seberat-beratnya.
Itu pasti Pak Aldebaran.
Kok banyak wartawan gini, Mas?
Waduh, masih pada dimari aja.
Ya, Pak Bos.
Kamu tolong antar Rena sama Mirna masuk ke dalam ya.
Tolong jaga dari wartawan.
Pah, kok rame? Ada apa ya?
Gak ada apa-apa kok.
Rena ditemenin Encus masuk ke dalam duluan ya sama Pak Uya.
Iya, Pak Bos.

Terus kita mau ngapain?
Ketemuin mereka ya.
Ngapain sih, Mas? Kok di
Pak Aldebaran, Bu Andin.
Bisa berikan keterangan, Pak?
Apa benar Elsa kabur?
Sebelumnya terima kasih sekali karena kalian sudah datang ke sini.
Ada satu pesan yang ingin saya sampaikan kepada Elsa dan Ricky.
Kalian bisa merekam ucapan saya.
Dan memuat ucapan saya ini.
Lalu sebarkan ke seluruh media.
Baik itu koran, TV.
Atau media sosial yang lain ya.
Ide bagus, Pak. Kami siap bekerja sama.
Bisa kamera ke sini?
Depan saya.
Untuk Elsa dan Ricky.
Kalian berdua camkan ucapan saya baik-baik ya.
Tidak akan pernah memaafkan Elsa.
Atas perbuatan kamu terhadap adik saya dan juga istri saya.
Supaya saya dan istri saya mengampuni kamu.
Adalah melihat kamu dihukum seberat-beratnya.
Ke mana pun kalian pergi.
Ke mana pun kalian bersembunyi.
Kalian dengarkan saya.
Dengarkan ucapan saya yang ini ya.
Pasti akan temukan kalian.
Saya pasti akan kejar terus kalian.
Dan bagi seluruh orang.
Yang melihat Elsa dan Ricky.
Bisa membawa ke hadapan saya.
Saya akan berikan uang tunai 500 juta rupiah kepada kalian semua.
Jawab gue, Sa.
Lo mau ketahuan?
Lo mau ketangkep?
Ya emangnya kenapa sih, Rick?
Gue cuma hubungin suami gue sendiri.
Dia harus tahu kondisi gue sama anak gue kayak gimana.
Suami lo gak pernah peduli sama lo.
Dan gue yakin.
Dia berharap lo ketangkep.
Dia berharap lo masuk penjara, Sa.
Kapan lo sadar kalau dia udah gak pernah peduli sama lo, Sa?
Tapi mau gimana pun dia tetap suami gue, Rick.
Gue gak mau, Sa.
Usaha kita sejauh ini jadi sia-sia.
Jangan telepon dia lagi.
Selamat siang pemirsa.
Berikut kami laporkan berita terkini.
Tentang kasus model Elsa Anindita Prastia.
Pengusaha Aldebaran Alfahri.
Sebagai kakak dari Roy Alfahri.
Yang merupakan korban pembunuhan 4 tahun yang lalu.
Akhirnya angkat bicara.
Untuk Ricky dan Elsa.
Kalian camkan ini baik-baik ya.
Tidak akan pernah memaafkan kamu, Elsa.
Atas perbuatan kamu terhadap adik saya.
Dan juga istri saya.
Satu-satunya cara supaya saya dan istri saya.
Adalah dengan cara melihat kamu dihukum seberat-beratnya.
Selamat siang pemirsa.
Berikut kami laporkan berita terkini.
Tentang kasus model Elsa.
Pengusaha Aldebaran Alfahri.
Sebagai kakak dari Roy Alfahri.
Yang merupakan korban pembunuhan 4 tahun yang lalu.
Akhirnya angkat bicara.
Untuk Ricky dan Elsa.
Kalian camkan ini baik-baik ya.
Tidak akan pernah memaafkan kamu, Elsa.
Atas perbuatan kamu terhadap adik saya.
Dan juga istri saya.
Satu-satunya cara supaya saya dan istri saya.
Adalah dengan cara melihat kamu dihukum seberat-beratnya.
Dengarkan ucapan saya yang ini ya.
Ke mana pun kalian.

Kalian pergi, saya pasti akan cari kalian.
Saya akan kejar kalian ke mana pun. Dan saya pasti akan temukan kalian.
Bagi siapa pun yang dapat menemukan Elsa dan Ricky, saya akan berikan imbalan sebesar 500 juta rupiah.
Makin serius ngejar kita.
Mereka makin gencar nyari kita.
Jangan gegabah kayak tadi ya.
Udah, tenang.
Kenapa jadi penasaran?
Nomor siapa yang tadi nelfon?
Kenapa tiba-tiba dimatiin?
Apa aku telepon?
Dengan Hotel Moon Paradise, ada yang bisa saya bantu?
Gimana? Di depan masih banyak wartawan?
Udah pada pulang, Ma. Karena mereka udah dapet statement dari aku.

Aku minta mama tenang ya.
Ma.
Cepat atau lambat, Elsa dan Ricky pasti akan ketemu.
Mereka pasti akan tertangkap.
Dan sekarang pencarian Elsa dan Ricky udah bukan dari pihak polisi aja, Ma.
ini udah jadi sayembara nasional
Ini udah jadi sayembara nasional.
Mas Al bikin sayembara. Siapa pun yang bisa menemukan Elsa dan Ricky akan mendapatkan uang.

Jadi pasti banyak orang yang memasang mata untuk menemukan.
untuk menemukan elsa dan ricky dan bisa lapar ke polisi
untuk mencari mereka
untuk mencari mereka
itu bagus itu bagus
That's good.
That's good.
Ya udah sekarang mama yang penting gak usah khawatir ya.
Mama tenang ya.
Semoga segera ada titik temu dan pencarian bisa segera tuntas.
mau gue mandiin ke dalam ya
Untuk Ricky dan Elsa, kalian camkan ini baik-baik ya.
Saya tidak akan pernah memaafkan kamu, Elsa, atas perbuatan kamu terhadap adik saya dan juga istri saya.
Satu-satunya cara supaya saya dan istri saya mengampuni kamu adalah dengan cara melihat kamu dihukum seberat-beratnya.
Elsa, Ricky, dengarkan ucapan saya yang ini ya.

Ricky, saya akan berikan imbalan sebesar 500 juta rupiah.
Kalau seluruh Indonesia mencari mereka, gimana caranya mereka sembunyi?
Gimana caranya mereka bertahan untuk hidup?
Ya Allah, Elsa, putri mama.
Seandainya Elsa sadar, Ma.
Kalau sebenarnya nggak ada tempat untuk bersembunyi lagi.
Seandainya dulu Elsa menyerahkan diri lebih awal.
Pasti berita Elsa nggak akan seperti ini, Ma.
Pasti keadaan Elsa gak akan seberbahaya ini.
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan